Kong, Bobby berangkat dulu ya.
Gue udah beli gula sama kopinya.
Masa baru kena bersin ibu saja bapak marah?
Papa gak marah kok.
Bapak cuma mau ambil obat buat ibu.
Bapak kan udah bilang.
Kalau salah satu anggota keluarga kita kena flu.
Flu ibu jadi berkurang.
Tempat yang mau kita jadikan restoran itu.
Kayaknya harus direnovasi deh.
Itu kan bekas restoran Padang juga, Bu.
Jadi nggak usah direnovasi.
Tempat yang lama itu sudah jelek.
Banyak yang harus diperbaiki.
Catnya juga terlalu suram.
Gak bangunin Bunga.
Ibu pikir tadi kamu itu sudah mandi.
Bunga bisa telat.
Bun Bun lagi mikir apa?
Kok kelihatan bingung gitu?
Habis ini Bun Bun mau ngapain lagi?
Habis I sarapan dan berangkat kerja.
Atau nyetrika dulu?
Kenapa harus bingung?
Maksud Bun Bun, habis ini Bun Bun mau kerja.
kan bunur udah gak nerima pesan
bisa gak ngerima pesannya
Rendang karena buka restoran.
Kok gak jadi ngomongnya?
Abis juhur kita ketemuan di rumah Uni.
Rok sama kaos kaki Bunga di mana?
Kalau bangun itu jangan telat.
Tuh, kancing kamu tinggi sebelah.
Bu Nur belum bisa mastiin.
Bun Bun bisa ikut kerja.
Apa enggak di restorannya?
Kapan mau mulai buka?
Bun Bun gak tahu.
Buka restoran itu perlu waktu, Bun Bun.
Jadi sampai nanti bener-bener udah siap.
Bun Bun masih bisa bantu bikin rendang di sana.
Iya, semoga aja gitu.
Tapi cepat atau lambat.
Bun Bun kan tetap harus cari kerjaan baru.
bisa dikawal di rumah ini

Thank you.

Thank you.

bisa dikawal di rumah ini

bisa dikawal di rumah ini

bisa dikawal di rumah ini

bisa dikawal di rumah ini
bisa dikawal di rumah ini
bisa dikawal di rumah ini
bisa dikawal di rumah ini
bisa dikawal di rumah ini
Kita disuruh ke rumahnya habis juhur.
Bapak temenin ibu ya.
Bapak ada jadwal ngajar jam 10 pagi ini.
Ibu pergi sendiri aja ya.
Gue berangkat dulu.
Bun Bun udah coba melamar pekerjaan ke emak bikin kue.
Tapi emak bilang katanya belum butuh tambahan tenaga kerja.
Ai jangan cuma narik napas aja atuh.
Bantuin Bun Bun mikir.
Ini Ai juga lagi mikir, Bun Bun.
Tuh gerobaknya ngejogrok.
Lagi ke Jawa ngantar bininya.
Oh, ya udah deh.
Ayo buruan, Om Pur.
Ntar dulu kamu pakai helm dulu lah.
Ayo, kenapa belum jalan juga?
Ya ntar dulu.
Om Pur nanya dulu.
Kamu mau diantarin ke mana?
Apa sekolahan kamu?
Yang penting cepet nyampenya.
Berangkat dulu ya, Bun Bun.
Ai masih punya uang buat ongkos enggak?
Iya, mau ke mana?
Mimi teh jadi kasian.
Pi sama Teh Isah.
Karena Bu Nur udah gak bikin rendang lagi.
Teh Isah teh jadi kehilangan pekerjaannya.
Mimi jadi ikut prihatin pengen bantu, Pi.
Emang Mimi mau bantu apa?
Aduh, gusi gigi bapak ketusuk ini.